Suatu ketika, di kota Balletville yang indah, hiduplah seorang pemuda tampan bernama Franz.
Franz adalah penari balet dan memiliki pasangan cantik sekaligus sahabat bernama Swan.
Franz dan Swan berbagi setiap rahasia mereka.
Oh, betapa menawannya, Jacob.
Aku akan bicara dengannya untukmu.
Kru Franz sedang mempersiapkan pesta tari dan tiba waktunya mendapatkan kostum untuk hari utama.
Franz ingin mendapatkan gaun khusus dari toko paling terkenal bernama Sison.
Aku sangat senang melihat gaun.
Balet yang indah dan anggun karya Dr. Mechanic.
Dan saat dia pergi, pandangannya tertuju ke jendela, di mana dia melihat gadis cantik sedang menari.
Wow, siapa dia?
Franz tertegun melihat betapa mempesonanya penampilan gadis ini.
Apakah dia nyata?
Gadis itu tampak seperti porselen dan berkilau tanpa lampu.
Sangat meyakinkan untuk berpikir.
Dia itu boneka, tapi dia bergerak dengan anggun.
Apa pun itu, Franz sedang jatuh cinta.
Aku harus bertemu dengannya.
Franz pergi ke toko untuk memilih gaun.
Tapi perhatiannya teralihkan sehingga dia salah membawa pakaian.
Franz kembali ke ruang latihan.
Dan kostum hijau apa ini?
Bukankah kau menginginkan yang biru?
Tuan, sepertinya aku jatuh cinta.
Dengan tutu ini.
Dengan gadis cantik di dekat jendela si Soun.
dia terlihat seperti
Dia terlihat seperti boneka.
Secara harfiah, wajahnya bersinar seperti porselen.
Kulitnya begitu halus dan rambutnya begitu lebat.
Kau sedang jatuh cinta, aku mengerti.
Tapi tahukah kau apa yang dilakukan sahabat, kan?
Kami menyelidiki untuk memastikan dia orang yang tepat.
Oh, aku yakin dia orang yang tepat.
aku yang memutuskan
Aku yang memutuskan.
Swan memutuskan untuk menyelinap keluar bersama temannya yang lain, Julie.
Sudah waktunya, Julie.
Investigasinya dimulai sekarang.
Swan dan Julie diam-diam menuju ke toko Sison.
Di mana?
Dan gadis cantik itu menarik perhatian Swan.
Ya ampun, sepertinya aku juga sedang jatuh cinta.
Swan tidak percaya kecantikan seperti dia bisa ada.
Gadis itu memiliki label yang bertuliskan sesuatu.
Gadis itu berbalik ke arahnya.
Dan mata Swan bertatapan dengannya.
Aku mendengar langkah kaki.
Ada yang mendekat.
Aku tidak mau masuk ke penjara sebelum acara baletnya dimulai.
Ayo kita keluar dari sini.
Tidak, kita lari.
Jadi, keesokan harinya, Swan pergi berlatih.
Franz sedang melakukan pemanasan saat dia bergabung.
Aku melihat gadismu.
Oh, dia cantik, kan?
Aku harus mendapatkan nomor dokter kulitnya dengan pasti.
Kulitnya sungguh mulus.
Bahkan tidak ada satupun tanda jerawat.
Aku curiga Coppelia adalah boneka.
Kau tidak tahu nama gadismu?
Bagus sekali, dia milikku sekarang.
Dia bukan boneka yang bisa kau ambil dariku.
Swan, dia bukan boneka.
Wow, itu hanya lelucon, Franz. Tenang.
Coba tebak siapa yang bolos latihan hari ini.
Coppelia bukan boneka, dan aku akan berbicara dengannya hari ini.
Dia pergi ke toko dan bertemu dengannya.
Dia sedang membaca buku.
Oh, halo Franz. Aku Coppelia. Senang berkenalan denganmu.
Ayo, silakan duduk.
Aku penggemarmu. Aku melihatmu menari di jendela dan.
Arabesmu begitu sempurna.
Oh, terima kasih banyak.
Apa kau juga penari?
Ya, itu benar.
Wow, tuanku sedang mempersiapkan karnaval balet dalam seminggu ini.
Mengapa kau tidak bergabung denganku?
Aku? Dengan senang hati.
Saat itu, dokter.
Halo, Coppelia. Siapa yang kau ajak bicara ini?
Tuan, dia teman baruku, Franz. Dia ini juga penari. Bisakah dia bergabung dengan kita untuk karnaval balet?
Iya, Tuan. Aku sangat senang untuk bergabung.
Penari, bahkan lebih baik, kau sukarelawan yang sangat aku butuhkan.
Maksudku, aku sedang mencari penari utama pria dan kau sangat cocok.
Yeay, latihannya dimulai hari ini jam 5 sore. Mari kita bertemu.
Franz menghilang dari latihan rutinnya untuk bersama Coppelia dan mempersiapkan karnaval.
Franz menikmatinya, tapi dia bingung tentang Swan.
Hei, kita tinggal 3 hari lagi dari festivalnya. Di mana pasanganmu?
Aku juga tidak tahu. Dia memberitahu orang tuanya dia sedang berlatih untuk karnaval.
Kalau begitu, kita harus mengganti pasanganmu dengan Jacob.
Apa? Tidak. Oke.
Hahaha.
Tenang.
Temukan Franz dulu.
tenang temukan franz dulu
tenang temukan franz dulu
Malam itu.
Tuan mengunjungi Sison lagi untuk menyelidiki.
Sepertinya di sini tidak ada apa-apa.
Swan berjinjit dan mencari Coppelia.
Dia menemukannya di ruang kerja, tapi dengan pemilik Season, Dr. Mechanic.
Wow, apa yang terjadi di sini?
Sepertinya Coppelia dan Dr. Mechanic sedang.
Tapi yang mengejutkan Swan.
Dr. Mechanic menggunakan remote.
Dan mematikan Coppelia.
Dan mengeluarkan dua baterai besar.
Dr. Mechanic kemudian mengambil.
Ramuan ajaib dan menaruh dua tetes.
Pada Coppelia yang baru saja terbaring.
Dan bersinar lebih terang dari bintang malam.
Dan Coppelia berdiri di sana.
Seperti gadis manusia.
Jadi, leluconku benar.
Kau siap untuk karnaval.
Sekarang temanmu akan menjadi manusia juga.
Sekarang untuk latihanmu.
Segera aku akan menghidupkan semua boneka itu.
Dan impianku untuk membangun rumah boneka.
Ukuran aslinya akan terwujud.
Wujud. Aku adalah penemu terhebat.
Swan terkejut untuk bicara.
Tapi saat mereka pergi.
Dia berlari ke ruang kerja.
Dia mengambil ramuan itu.
Dan ada hal lain yang juga menarik perhatiannya.
Sempurna untuk mengungkap perbuatan dokter ini.
Itu adalah hari acara balet Swan.
Dan Tim mendapat tepuk tangan dengan keras.
Kau sungguh hebat sekali, Swan.
Mungkin karena adrenalin dari acara kemarin.
Swan membawa Julie ke rumahnya.
Dia menunjukkan dua ramuannya.
Ramuan ajaib yang menghidupkan boneka di Season.
Aku melihat pemiliknya, dokter mekanik.
menaruh dua tetes ramuannya
Ramuan ini untuk menghidupkan Coppelia.
Dan ini penawarnya.
Aku yakin yang ini melakukan sebaliknya.
Dokter Mekanik berencana mengganti kota dengan boneka hidup.
Kalau begitu, inilah waktunya untuk mengungkapnya.
Tidak ada pilihan lagi.
Beberapa hari kemudian.
Karnaval akbar yang diumumkan Sison.
Kota diberitahu bahwa mereka akan melihat pertunjukan.
Pertunjukan ini memiliki awal yang indah.
Gadis-gadis itu masuk.
Sehingga tidak ada yang bisa mempercayai yang terlihat.
Mereka menari seperti itu.
Formasinya terlalu sempurna untuk menjadi kenyataan.
Kota itu terkejut.
Sekarang akan masuk.
Franz, kau di sana.
Franz menari dengan mengikuti kesempurnaannya Coppelia.
Yang merupakan rekannya.
Itu sungguh pertunjukan hebat.
Pertunjukan berakhir dengan anggun.
Penonton bersorak dengan keras.
Sekarang Dr. Mechanic berbicara.
Aku merencanakan keseluruhan acara ini dengan sangat cermat.
Dan aku senang semua orang menyukainya.
Kau yang dipuji untuk gadis-gadis ini.
Berterima kasihlah pada mereka.
Oh ya, aku akan berterima kasih pada bonekaku.
Boneka? Jadi begitu.
Siapa yang terlihat seperti boneka?
Ya, itu karena mereka boneka.
Kerumunan itu tersentak.
Pasti dia cemburu karena dia tidak bisa menari seperti mereka.
Percayalah, Nyonya, aku tidak cemburu.
temanku franz sungguh menghindari kami untuk bersama
Temanku Franz sungguh menghindari kami untuk bersama.

Tidak menghadiri acara yang dia latih bersama kami selama berbulan-bulan.
Aku harus tahu apa yang terjadi, jadi aku menyelinap masuk.

Itu menguntit.
Swan pergi ke Coppelia.
Dia mengambil penawarnya dan meneteskannya.
Ramuan itu mengubahnya menjadi boneka.
Swan mengangkatnya dan dia kaku dan tidak bergerak.
Coppelia, serta balerina lainnya, semuanya boneka.
Dokter Mekanik membuat ramuan ajaib ini untuk menjadikan Balletville rumah boneka.
Dia ingin menggantikan kita.
Kami tidak ingin menjadi manusia jika niat Tuhan kami yang sesungguhnya adalah niat yang buruk.
Tidak salah memimpikan rumah boneka seukuran aslinya.
Tidak, aku tidak ingin menjadi manusia di bawah pengawasan dokter mekanik.
Swan, ubah kami kembali.
Jadi Swan melakukannya. Dia menaruh obat penawar pada gadis-gadis itu dan mereka kembali menjadi boneka.
Penonton sedih namun puas karena Swan membeberkan rencana Dr. Mechanic.
Kau menyelamatkan kami, Swan.
Polisi kota menangkap Dr. Mechanic.
Dan orang-orang bersorak.
Swan senang, tapi kemudian dia melihat Franz duduk di sudut merasa kecewa.
Aku tidak percaya aku jatuh cinta pada boneka.
Ya, aku mencintainya karena kecantikannya.
Tapi aku lebih mencintainya karena betapa baik dan perhatiannya dia.
Dia adalah seseorang yang harus dipelajari oleh setiap manusia.
Aku merasa sangat konyol.
Swan merasa kasihan pada sahabatnya. Dia tidak bisa melihat Franz patah hati.
Jadi, dia melakukan apa yang harus dia lakukan. Dia pergi ke Coppelia.
Dan menaruh dua tetes ramuan ajaib.
Dan ini dia, dia hidup kembali seperti dulu.
Jangan menangis, Franz.
Coppelia, ya ampun, sayangku.
Coppelia dan Franz berpelukan.
Swan melihat mereka saling jatuh cinta.
Dia juga menghidupkan kembali boneka-boneka lainnya.
Beberapa bulan kemudian, Coppelia dan Franz mengumumkan pernikahan mereka.
Itu pernikahan yang megah dan seluruh kota hadir.
Dan bagi Swan, dia jatuh cinta pada Jacob.
Coppelia dan Franz hidup bahagia selamanya.